Pada era kolonial, Surabaya memiliki dua jenis tram yang bertenaga uap dan listrik. Dwars door de stad loopt een hek. Viaducten over de drukke punten markeren hier.
Ada tiga perusahaan yang mendapatkan izin operasional.
Salah satunya adalah Osram Storm Trend Maatschappij atau OJS.
OJS mulai mengoperasikan tram uap pada 1800.
Tahun kemudian, tepatnya 1923, OJS membuka jalur tram baru dengan basis listrik. Ini.
Listrik itu baru berjalan di tahun 19.
Itu OJS menerima pendapatan yang kurang lebih sekitar 400 ribu gulden dalam satu tahun.
Kemudian di tahun berikutnya itu sampai naik dua kalinya, 800 ribu gulden.
Nah, sehingga pemerintah.
Hindia Belanda itu melihat bahwa bisnis tram di kota Surabaya ini sangat menguntungkan.
Tram uap melayani jalur pelabuhan di kawasan ujung Surabaya sampai sepanjang Sidoarjo.
Sedangkan tram listrik membelah tengah kota dengan empat jalur. Mendidik eksekutif memimpin untuk
Dari Wonokromo sampai Tanjung Perak.
Inilah yang membuat bisnis tram menguntungkan kala itu.
Di masa jayanya misalnya.
Pada 1927, sekitar 11,4 juta orang menggunakan tram listrik.
Dan 5,2 juta orang menggunakan tram uap.
Ketika tram terakhir disuntik mati, kawasan ini menjadi hunian kumuh.
Ada juga salah satu gudangnya dikuasai organisasi sayap sebuah partai politik.
Bangunan ini dulunya adalah sebuah tram listrik dan uap.
Usianya sudah lebih dari 100.
Kini, seperti yang Anda lihat, isi bangunan berangka baja.
Berubah menjadi permukiman kumuh.
Nah, ini menarik, Mas.
Ini loko apa sebenarnya yang dipajang di Stasiun Pasar Turi ini?
Oke, jadi ini adalah tipe lokomotif uap, Pak Farid.
Yang dulu pernah beroperasi sebagai layanan tram uap di Surabaya.
Ini dibuat oleh pabrikan mesin Belanda ya, namanya Werkspoor di tahun 19.
Lalu juga kemudian.
Lokomotif ini sudah berhenti beroperasi di tahun 1970.
Moda transportasi primadona ini disuntik mati pada 19.
Tram dituding biang kemacetan karena jalanan sudah dipenuhi kendaraan pribadi.
Visi transportasi massal di era kolonial berganti menjadi privatisasi transportasi.
Jutaan kendaraan memenuhi jalanan kota.
Dan saat ini kita menanggung akibatnya.
Gagal merdeka dari kemacetan dan tentu saja polusi udara.
Miftah Farid, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.